Akhirnya, holding BUMN tambang terbentuk.
Ini ditandai dengan penanda tanganan pengalihan saham 3 BUMN tambang.
Kepada PT Indonesia Asahan Aluminium Persero atau Inalum oleh Menteri BUMN Rini Sumarno.
Pengalihan ini dilakukan dalam rangka penambahan penyertaan modal negara ke dalam modal perseroan.
Menteri BUMN Rini Sumarno menegaskan keberadaan holding pertambangan.
Untuk dapat menghadapi persaingan global dan memberi manfaat besar bagi masyarakat.
Dan karena pembentukan holding ini.
Status ketiga BUMN tersebut akan berubah dari persero menjadi non persero.
Status Persero Antam atau PTBA dan PT Timah akan hilang.
Melalui rapat umum pemegang saham luar biasa atau RUPSLB.
Yang akan digelar pada 29 November.